Dengan segera. Ayah dari Hersh Goldberg Polin yang diculik dan didokumentasikan dalam video dengan tangannya diamputasi.
Compass and any social license to operate in this country. And it's now time for us as legislators to bring in big. Upah riil meningkat di Australia untuk pertama kalinya.
Terima kasih sekali kepada Mas Jack Wardana.
Nah, dia ingin menemukan dia.
Peter Dutton mengatakan pemerintahannya akan mengungkapkan kebijakan resmi mereka mengenai energi nuklir suatu saat nanti.
On the morning of October 7th, this government and this prime minister totally failed us. After 107 days, we are demanding that
Ya, jadi sudah cukup besar sebetulnya mengingat Indonesia juga wilayahnya kepulauan.
Yang diramal oleh sejumlah pihak, Pak?
Menteri Penny Wong mengangkat masalah ini bersama rekannya dari Tiongkok, Wang Yi, pada dialog luar negeri dan strategis Australia Tiongkok ketujuh yang diadakan di Canberra hari ini.
Kita juga punya peran untuk pergi divaksin untuk kalau memang vaksin itu diperlukan.
Pada hari Senin ini karena kecuali ada keajaiban yang mengharuskan Fiji kalah di kedua pertandingan tersisa tanpa poin bonus, mereka akan tersingkir.
Samsat digital ini juga disebut sudah berlaku hampir di 95% wilayah Indonesia.
Dosis kedua lengkap itu sudah mendekati 74 juta.
Apalagi ke kelompok kelompok rentan seperti lansia juga masih begitu kecil angkanya.
Saat melawan peringkat tiga dunia.
Jadi saya kira dari sekarang tentu Pak Tony dan teman-teman sudah memperkirakan kalau cakupan terus naik, kita mesti siap-siap menghadapi gimana menghadapi vaksin hesitancy dan juga hard to reach population.
We're all gutted, mate. Yeah, apologise to all the supporters here, everyone back at home.
Jadi memang kemarin kan sebelumnya kita sudah 8 hari ya.
Jika mereka memenangkan pemilu tanggal 23 Maret nanti, mereka akan menggunakan pilihannya untuk menjual 17,7% saham Tasmania di konektor listrik kabel bawah laut Marinus kembali ke pemerintah federal.
Jadi itu seperti apa itu?
Di tengah kondisi ekonomi yang menantang bagi dunia usaha.
We have to do it all itu tiga-tiganya harus jalan.
Dan kita masih melanjutkan dialog kita.
Menteri Pertahanan Richard Marles mengatakan kepada Channel 9.
Prevent unauthorized disclosure of sensitive national security information outside of lawful channels to ensure that.
AY itu sudah ada sekitar 75 jenis dari AY itu.
menteri emergency management murray ward berbicara pada sky news
Nah, AY.4.2 bagian dari 16.17.2 tadi.
Informasi lainnya, Badan Kepegawaian Negara (BKN) mencatat ada 105 dari sekitar 112.000 orang.
Undang-undang yang diusulkan pemerintah untuk mempermudah.
Perdana Menteri telah mengatakan kepada ABC RN bahwa segala upaya sedang dilakukan untuk memberikan bantuan yang diperlukan.
And that was a problem.
We still don't know how many we've got up.
Bagaimana sistemnya yang akan diterapkan nanti?
Apakah ini akan naik lagi, tapi kalau kita lihat gelombang satu turun, ini naik lagi. Gelombang dua turun, naik lagi. Gelombang
Sekali lagi sari berita penting hari ini, Tuvalu umumkan presiden barunya.
Di angka 15 sampai 20 ribu per hari.
Satu, mencegah selama mungkin jangan sampai terjadi gelombang ketiga.
Provide support to young men and boys as well, and helping them to understand why this is utterly Polisi Israel telah menggerebek sebuah kamar hotel di Yerusalem yang digunakan oleh Al Jazeera.
Untuk memberikan bantuan kemanusiaan kepada lebih dari 2 juta orang.
Hari Senin tanggal 22 Januari. Sari berita penting hari ini, pihak oposisi di Victoria mengumumkan penarikan dukungannya terhadap negosiasi perjanjian. Pemerintah federal mengumumkan dua kesepakatan gas.
About. There's a global race on in this transition.
Makanya di-review setiap 1 sampai 2 minggu.
Bagi mereka yang positif langsung dipisahkan.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id.
Australia Day is our chance to pause and reflect on everything that we have achieved as a nation, everything that we have created and built and learned.
Mantan Premier Australia Selatan dan advokat pendidikan anak-anak Jay Weatherill menyambut baik rencana undang-undang tersebut.
Pagi Bapak-bapak. Selamat pagi. Ya, terima kasih Pak Sony dan Prof. Chandra sudah bergabung dengan kita.
Ya, sejauh ini belum ada ya. Tadi yang Prof. Chandra menjelaskan sudah dengan sangat baik.
Tapi saya misalnya saja, adiknya istri saya kemarin baru ke kampung di Jawa dan dia foto.
Ribuan warga berkumpul untuk melakukan upacara dalam memperingati Hari Australia di seluruh negara.
menteri emergency management murray ward berbicara pada sky news
Pull our best people, our best brains, our best ideas together to build these nuclear-powered submarines.
Pemerintah mengumumkan realisasi investasi kuartal 4 tahun 2022 mencapai Rp314,8 triliun.
Asian Para Games atau turnamen multi cabang olahraga difabel se-Asia Tenggara akan dimulai pada 30 Juli hingga 6 Agustus.
Paris. Mantan finalis Wimbledon mengatakan dia mungkin akan berkarir di bidang media.
Terus sadar dan patuhi protokol kesehatan.

Karena ini virus yang sama, masih sama, pakai masker, jaga jarak, cuci tangan.
Saya kebetulan juga anggota dari IAPG COVAX dan
Penantang baru muncul dalam kontes Premier Victoria.
Salah satunya adalah mengizinkan penerima tunjangan pendapatan untuk mengakses manfaat jaminan sosial seperti kartu konsesi lebih lama ketika mereka memulai pekerjaan baru.
Pemimpin Partai Nasional David Littleproud mengatakan.
Suatu saat nanti bisa ke Melbourne begitu.
Di New South Wales merenggut 25 nyawa dan menghanguskan lebih dari 5,5 juta hektar lahan.
Partai Liberal di bawah kepemimpinan Jeremy Rockliff.
Tentu akan menjawab rekomendasi dan usulan ini.
Mudah-mudahan Suara Dance bisa mengkoordinir dan merupakan suatu pementasan yang sangat menarik itu.
Peringkat tertinggi kelima Australia itu.
Kurang dari 18 kursi yang dibutuhkan untuk memerintah dengan hak mereka sendiri.
Bek Mitch McGovern yakin perpisahan awal Carlton.
Pada sistem grid dan perusahaan mengatakan.
Saat mengetahui tawaran mereka ditolak.
Investasi tersebut menyerap tenaga kerja sebesar 339.879 orang.
Pemuka masyarakat adat dan aktivis hak atas tanah Noel Pearson.
Ketika yang bersangkutan mau keluar negeri, maaf Pak, jangan keluar dulu, Anda punya kewajiban ini. Itu terhubungkan satu sama lain.
Ex-Imam Besar Front Pembela Islam FPI Rizieq Shihab bebas bersyarat pada Rabu lalu.